Karena bos-bos saya pada ngeliatin ini, aduh, harus benar kerjanya.
Ada yang pernah ikut lomba panjat pinang?
Lomba panjat pinang seolah menjadi salah satu tradisi yang tak lepas ketika merayakan momen hari kemerdekaan.
Eits, tapi sebelum bisa dipanjat tentu harus kita siapkan dulu ya primadonanya, yakni pohon pinang.
Sejak awal bulan Agustus, kawasan Manggarai, Jakarta Selatan sudah berderet batang pohon pinang pilihan yang telah ditebang.
Batang pinang yang layak minimal memiliki panjang 9 meter dan berdiameter 12 cm.
Selanjutnya lihat juga dari warna batang.
Batang berwarna hijau.
Hijau cenderung memiliki kulit dan daging yang lebih lunak.
Hal tersebut menandakan bahwa pohon tersebut tidak bisa dipakai berkali-kali.
Pedagang menyebut batang pinang muda yang sudah diproses jadi pohon panjat cuma bisa bertahan satu pekan karena akan kempis secara alami.
Sementara batang yang berwarna kemerahan sangat cocok dijadikan pohon panjat karena lebih kuat dan bisa tahan lama, bahkan hingga 1 tahun ke depan.
Nggak gampang patah.
Nggak ada sejarahnya pohon pinang patah.
Kalau sekarang langka, Mbak.
Jadi kan ditebang-tebang terus.
Mungkin di sana pertumbuhannya lebih lama kali ya.
Jadi lama sekarang.
Kalau buat pengambilan dari Sukabumi sama Rangkas Bitung.
Pohon pinang wajib dibersihkan terlebih dahulu dari lumut-lumut yang menempel.
Sudah bersih dari lumut, mari kita mulai serut pohon pinangnya.
Alatnya sederhana, cuma pakai arit.
Eh, tapi arit kan tajam ya.
Ini kan nasi aritnya itu tajam ya Pak ya.
Bahaya apalagi buat pemula seperti saya.
Jadi dialasin dulu pakai lap ya Pak ya.
Terus ini gimana, Pak? Gini.
Agak tekan dikit.
Setiap hari Mas Cikal, Pak Adi, dan rekannya bisa memproses 3 batang pohon pinang.
Ternyata susah banget.
Ini harus ditekan tapi harus ngambang.
Sambil nyerut, sambil mikir, tapi sambil deg-degan juga.
Aduh, harus benar kerjanya.
Menyerut batang pinang juga ada tekniknya.
Yakni mulai dari bagian bawah pohon, disusur perlahan sampai ke bagian atas.
Kalau terbalik, bisa-bisa hasil dari pengulitannya malah kasar.
Sementara dalam perlombaan panjat pinang dibutuhkan batang pinang yang halus sehingga licin dan aman untuk digunakan.
Ini baru sedikit aja, baru sebentar aja.
Saya udah berasa nih area pergelangan tangan sama terutama bagian jempol ini udah kaku.
Karena megang arit, karena nggak biasa juga kali ya.
Tapi kita harus lanjut karena tugasnya belum selesai.
Yuk.
Kesabaran saya akhirnya membuahkan hasil.
Batang pinang yang sudah terserut selanjutnya dipahat pada bagian atas untuk kerangka bambu tempat menggantung hadiah.
Satu batang pinang setidaknya membutuhkan dua batang bambu.
Pertama, untuk jadi jari-jari dan tempat pijak lingkaran hadiah.
Kedua, untuk jadi lingkaran tempat menggantung hadiah.
Perasaan tadi bapaknya cepet banget.
Serupa dengan batang pinang, bambu juga tidak serta-merta bisa langsung digunakan.
Harus disisik alias dibersihkan terlebih dahulu dari serat-serat bambu yang tajam.
Ketika bambu sudah dipastikan aman, barulah kita bisa mulai membuat kerangka.
oh yang terima
Yang ada miringnya di dalam.
Jadi ke coklat semua.
Ah, dagelan terus nih.
Mantap ini ada.
Sari-sarinya. Iya. Bagian dalam batang pinang mampu mengeluarkan sari. Orang zaman dulu
Acap memanfaatkannya sebagai penguat gigi bersama-sama dengan sirih. Tapi lagi.
Asik-asik memahat, masih menikmati rasa manis dari batang pinang, saya malah terjengkang begini.
Masih rada encok, tapi harus tetap lanjut bekerja. Tadi udah dibantuin, dinaikin lagi nih pohonnya.
Sekarang kita lanjut. Ratusan batang pinang dijajakan di kawasan ini. Harganya pun bervariasi.
Mulai dari 900.000 hingga 1,5 juta rupiah per batang. Wow. Ini bisa naik? Bisa.
Diajarin sama bapaknya.
Biarin tadi. Iya. Biasanya dikasih berapa? 1,5? 1,5. Buat Bapak 3 juta lah ya kita naikin.
Akhirnya kelar juga pahatan saya. Yuk kita pastikan dulu sekali lagi agar pahatannya benar-benar pas.
Sesuai dengan diameter bambu.

diletakkan dipenopang yang lebih tinggi sekarang mari kita masukkan bambu bambu tadi pasang pasang
trayu tayu buraya disediakan iya dengan dapatnya pasangnya mika tertentu eji benar benar bisa untuk

Pastikan seimbang di kedua sisinya ya.
Sip, saatnya memasang bambu yang sudah dibentuk lingkaran untuk melengkapi kerangka gantungan hadiahnya.
Hula hoopnya udah siap nih.
Bukannya kerja malah main-main.
Tak hanya tali rafia, namun lagi-lagi kita memerlukan bambu untuk membantu merekatkan rangka.
Harus yang kuat ya, agar kerangka mampu menahan beban hadiah yang tergantung di sini.
Kerja karyawan baru males banget.
Waduh, maaf Pak, maaf Pak. Ini ngapain lagi nih Pak?
Baru juga minum nih, Pak, belum habis.
Lanjut kerja nih.
Harus kerja siap.
Taruh dulu dah.
Di amplas. Sampai apa nih, Pak?
Tahu dah nih ya halusnya kapan.
Wih, halus banget ini setelah diamplas.
Biar makin berasa suasana kemerdekaannya, kita lanjut berjuang lagi ya menyelesaikan pekerjaan ini.
Tidak perlu semua area dicat.
Yang penting saja menjadi simbolisasi, yakni bagian atas pohon pinang.
Nah, sambil menanti cat merah putihnya kering, kita pulang sebentar untuk mengambil hadiah lomba yang sudah disiapkan.
Kira-kira pemirsa mengincar hadiah yang mana nih?
Sepatu, tas, rak multifungsi, atau kotak rahasia lainnya.
Mumpung sudah selesai membungkus, mari kita kembali ke tempat kerja.
Aku udah bawa banyak nih.
Aku ambil setengahnya.
Pak, ini ya Pak ya, gantung-gantung ya.
Hadiah-hadiah kita gantung pada bambu lingkaran luar sebab bambu bagian dalam berfungsi sebagai pegangan dan pijakan peserta lomba yang berhasil memanjat.
Pastikan penempatan hadiah juga seimbang ya.
Agar ketika ditegakkan, batang pinang yang siap dipanjat tidak condong miring ke salah satu sisi.
Sudah cukup rame lah ya pohon pinang saya.
Senang banget di tahun ini saya berkesempatan menjadi salah satu pembuat pohon pinang.
Saya jadi merasa menjadi salah satu orang yang memeriahkan momen kemerdekaan tahun ini.
Yo.
Batang pinang yang telah selesai diproses siap untuk dijual.
Nantinya sebelum dipanjat, panitia lomba akan melumuri batang pinang menggunakan pelicin atau pelumas agar menjadi tantangan para peserta lomba.
Clarissa Aradia, Maria Oktober, Jakarta.